Berikutnya, Peraturan Presiden Nomor 20 Tahun 2018 tentang penggunaan tenaga kerja asing menjadi polemik karena dianggap semakin mempermudah tenaga kerja asing masuk ke Indonesia.
DPR pun berencana mengajukan hak angket untuk menginvestigasi kebijakan ini.
Peraturan Presiden Penggunaan Tenaga Kerja Asing yang diteken Presiden Joko Widodo pada 26 Maret 2018 menuai tanggapan negatif dari berbagai pihak.
Peraturan ini dianggap kian mempermudah jalan bagi tenaga kerja asing untuk bekerja di Indonesia.
Aturan yang garis besarnya membuka peluang investasi dinilai turut membuka peluang masuknya tenaga kerja kasar dari pihak asing secara masif.
Poin-poin yang dianggap tidak melindungi buruh dalam negeri inilah yang berbuntut rencana pembentukan hak angket oleh DPR.
Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah menilai aturan ini telah melanggar undang-undang karena mengizinkan tenaga kerja asing yang tidak
Bisa berbahasa Indonesia atau berbahasa asing untuk bekerja di Indonesia.
DPR kini tengah menyusun draft naskah hak angket yang akan diusulkan minimal 25 orang anggota dewan yang berasal dari satu fraksi.
Pemerintah diminta menjelaskan tujuan penerbitan peraturan tersebut yang menimbulkan kecemburuan tenaga kerja lokal.
Ya, mudah-mudahan saya mendengar ada beberapa teman yang sudah membentuk tim untuk menyusun naskah usulannya.
Usulan angketnya, ya, karena naskah angket itu kan harus terdiri dari dokumen yang berisi kesimpulan sementara bahwa dalam keputusan atau kebijakan pemerintah itu ada pelanggaran undang-undang.
Namun, parlemen nampaknya tak bulat suara.
Ketua DPR Bambang Soesatyo menilai pengguliran angket belum diperlukan.
Pasalnya hak angket dikhawatirkan menimbulkan kegaduhan, terlebih menjelang pemilu.
Menurut saya belum ada urgensi atau belum ada yang mendesak untuk apalagi dibikin sebuah angket.
Pertama, besok kita sudah mengakhiri masa sidang ini hari Kamis, dan kemudian berikutnya kita memasuki hari-hari pilkada.
Jadi saran saya, karena ini sifatnya adalah Perpres bukan untuk mempermudah, tapi menyederhanakan tahapan supaya pemerintah lebih lekas mengambil keputusan diterima atau tidak.
Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri pun menyangkal jika peraturan tentang tenaga kerja asing dianggap tidak berpihak pada tenaga kerja lokal.
Menurutnya, peraturan tersebut bertujuan memberikan kemudahan bagi tenaga kerja asing dalam hal birokrasi dan perizinan.
Mayoritas tenaga kerja asing berasal dari Tiongkok.

kementerian tenaga kerja asing mencapai satu ratus dua puluh enam orang
Presiden Joko Widodo pada 26 Maret lalu. Dalam sambutan pembukaan Musyawarah Nasional Asosiasi Pengusaha Indonesia pada Selasa pagi, Wakil Presiden Jusuf
Kalla menganggap regulasi soal tenaga kerja asing perlu untuk menggenjot pertumbuhan ekonomi melalui
kementerian tenaga kerja asing mencapai satu ratus dua puluh enam orang
kementerian tenaga kerja asing mencapai satu ratus dua puluh enam orang

kementerian tenaga kerja asing mencapai satu ratus dua puluh enam orang

Baru penggunaan tenaga kerja asing ini kalau kita lihat, kalau Anda lihat menurut aspek kondisinya saat ini seperti apa? Seberapa seimbang?
Porsi penyerapan tenaga lokal dengan tenaga asing kalau kita lihat sampai dengan 2016.
kementerian tenaga kerja asing mencapai satu ratus dua puluh enam orang
Turnkey Project Management, sebuah model investasi yang ditawarkan oleh Republik Rakyat Tiongkok atau RRT kepada negara-negara yang
Akan dimasuki untuk berinvestasi, salah satunya di Indonesia. Turnkey project management ini adalah ketika modal.

saya sudah menggulirkan ini sejak agustus dua ribu enam belas lalu
saya minta dpri untuk bikin pansus pansus tenaga kerja asing
Masuk ke Indonesia. Ini dihapus. Jadi nanti tenaga kerja yang datang ke Indonesia sudah tidak lagi wajib berbahasa Indonesia. Padahal pintu masuk untuk mengetahui budaya sebuah negara serta aturan main sebuah negara itu melalui bahasa. Nah, ini malah dihapus. Lalu muncul ke yang kedua, Peraturan Menteri Tenaga Kerja Nomor 35 Tahun 2015 yang
eku uu no tiga belas tahun dua ribu tiga pasal yang terkait dengan tki yaitu pasal empat puluh dua dan seterusnya
dan juga undang undang dasar empat puluh lima pasal dua puluh tujuh ayat dua
di mana tiap tiap warga negara berhak mendapatkan pekerjaan dan penghidupan yang layak bagi kemanusiaan
lalu di dalam pembukaan uud empat puluh lima itu jelas bahwa negara wajib melindungi seluruh tumpah darahnya
Masuk gitu ya dengan sangat mudah. Saya kira ini sangat juga berbahaya. Bisa saja kami menduga ada kelompok jaringan mafia internasional narkoba atau perdagangan internasional, perdagangan manusia internasional atau mafia.

Jadi Anda melihat apa investasi secara global itu hanya akal-akalan saja.
Ini pemerintah juga kemudian untuk melegakan kekhawatiran dan juga ketakutan banyak sekali orang di luar sana.
Menjamin bahwa dengan keluarnya atau terbitnya aturan baru ini tidak akan menghapus.
Ataupun mengurangi atau menghilangkan bagaimana porsi ketersediaan lapangan pekerjaan untuk tenaga kerja Indonesia.
Anda yakin dengan jaminan ini atau tidak?
Atau ini cuma bualan aja menurut Anda?
Faktanya gini, gini, kami garis bawahi ya Mbak Fani, kami dari aspek Indonesia tidak antipati, tidak anti terhadap investasi asing.
Namun ketika investasi asing itu merambah ke seluruh pekerjaan-pekerjaan yang sekira-kiranya bisa dilakukan oleh rakyat Indonesia.
Itu kenapa harus diambil investasi tersebut?
Faktanya Mbak Fani, investasi yang ada di negeri ini.
Terutama dari Cina ya, karena terbanyak dari Cina.
Itu pekerjaan-pekerjaan kasar diambil juga oleh tenaga kerja mereka.
Dari mulai yang tenaga kerja penggali fondasi.
Kemudian mandor, kemudian security, kemudian catering, kemudian juga supir ya.
Ini diambil yang padahal pekerjaan itu bisa dilakukan oleh tenaga kerja Indonesia.
Pertanyaan saya, buat apa ada investasi?
Kalau investasi yang clear banget, yang bagus ya, itu modelnya adalah gini.
Silakan modal, oke lah peralatan, oke lah metode.
Tapi pekerjaan-pekerjaan itu hanya diisi oleh top top manajemen saja.
Inilah direktur utama, direktur keuangan, bagian hukum internasional.
Oke lah, itu ranahnya mereka, boleh.
Tetapi ketika dia masuk ke area-area yang pekerjaan-pekerjaannya bisa dilakukan oleh tenaga kerja lokal Indonesia.
Kenapa ini diberikan porsi itu?
Saya kira banyak kasus, Mbak Fani.
Mbak Mira, pertanyaan saya selanjutnya, ketika ini lebih banyak bukan tenaga kasar,
Tapi special skill atau.
Tenaga khusus ya atau tenaga ahli yang akan dipekerjakan atau didatangkan nanti.
Anda melihat apa selama ini memang apakah tenaga kerja kita, tenaga kerja lokal
Untuk tenaga kerja ahlinya ini jauh dibandingkan dengan orang orang asing tersebut.
Treatment atau apa ya, treatment atau perlakuan pemerintah Indonesia selama ini.
Untuk menata agar tenaga kerja ahli kita lokal ini bisa seimbang atau mungkin di atas rata-rata, sudah betul atau belum?
Maka dari itu Mbak Fani, tadi saya sampaikan.
Ada rasio 1:10 itu dalam rangka itu.
Ketika ada satu orang asing, 10 orang tenaga kerja lokal atau Indonesia.
Itu bagian untuk mentransfer teknologi yang dimaksud gitu loh, untuk men-treatment itu.
Saya kira nggak masalah juga kalau itu sepanjang tenaga ahli ya.
Tapi kan ada transfer teknologi, transfer keilmuan.
Nggak stay berlama-lama kemudian mereka malah terus-terusan di sana.
Saya kira putra-putri terbaik dari
Rakyat Indonesia itu mampu, Mbak Fani.
Ada universitas-universitas terbaik di negeri ini yang sudah siap mencetak orang-orang kita, rakyat Indonesia.
Namun faktanya ketika faktanya ya saya bilang.
Katanya ketika investasi tadi yang membawa.
Saya contoh lah ya, contoh Jepang nih ya, dari investasi Jepang.
Mereka itu nggak ada pekerja kasar yang didatengin ke Indonesia, nggak ada.
Mana ada supir dari Jepang kerja di Indonesia?
Sopir yang ada ini.
Lalu tukang gali pondasi.
Lalu kemudian juga tukang catering.
Itu nggak ada, Mbak.
Orang-orang Jepang di Jepang tuh yang expert ya.
Yang memang benar memiliki.
Artinya peningkatan skill oleh pemerintah kurang ya selama ini ya, Mbak?
Pada pekerja lokal di Indonesia.
Nah, ini enggak, Mbak Fani.
Saya makanya bicara data, ayolah bicara data.
Data itu sudah kami berikan sejak Agustus 2016 kepada Istana Negara.
Kepada pihak Kementerian Tenaga Kerja.
Sudah kami berikan, Mbak.
Di mana tempat.
Itu sudah kami berikan.
Bagaimana pekerjaan mereka yang kasar-kasar itu ada.
Tapi kan pemerintah sepertinya.
Saya nggak tahu ya.
Kok tidak bereaksi?
Malah direaksikan dengan muncul peraturan presiden nomor 20 tahun 2000.
Ini yang justru loh.
Kok kenapa ngotot sekali pemerintah ini?
Saya dapat intinya, Mbak Mira.
Yang tadi saya sampaikan dari awal.
Jadi kalau hilir ya.
Dan hilirnya itu di peraturan Menteri Tenaga Kerja yang disampaikan.
Dan satu hal, Mbak Fani.
Yang lupa dan kadang liput.
Bicara tentang birokrasi kita ini sangat lemah.
Saya bicara ada oknum-oknum.
Banyak oknum-oknum di kita.
Itu juga main mata.
Biro pengawasan juga sangat luar biasa lemah.
Ini oknum ya, saya bicara oknum.
Aparat-aparat juga demikian.
Saya kira ini yang mungkin menjadi.
Saya tangkap kesimpulannya.
Harusnya ya mempertimbangkan kembali keputusan pemerintah.
Untuk yuk membuat kebijakan itu.
Yang pro terhadap rakyatnya di satu sisi.
Ada lebih daripada 7 juta orang menganggur di negeri ini.
Yang tercatat ya Mbak Fani.
Kemudian ada yang tercatat nih.
Tercatat semua, yang tidak tercatat.
Kita nggak bisa tahu berapa dah.
28 juta orang miskin di negeri ini.
Lalu sekarang ini saat ini lapangan pekerjaan.
Nah, ketika Mbak Mira, saya
Iya, saya dapat kesimpulannya.
Menurut aspek intinya bahwa tidak sebegitu urgentnya.
Tidak sebegitu pentingnya.
Kita masih bisa menggunakan tenaga kerja lokal.
Dan Indonesia bisa lebih hebat dengan menggunakan tenaga kerja lokal.
Dibandingkan tenaga kerja asing ya.
Saya harus potong Mbak Mira karena durasi kita sangat terbatas.
Tapi penjelasan Anda sangat komprehensif.
Terima kasih Mbak Mira Sumirat.
Presiden Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia.
Sudah bergabung malam hari ini.
Kita akan lihat seperti apa di media sosial.
Menanggapi Perpres tentang penggunaan tenaga kerja asing.
Yang baru ini kita lihat, kita buka yang pertama dari Twitter.
Kemnaker. Mengutip pernyataan dari Menteri Hanif Dhakiri.
Kenapa Perpres 20 2008 ini penting?
Karena kita ingin menginvestasi kita terus meningkat.
Tujuan utamanya adalah untuk menciptakan lapangan kerja.
Yang lebih luas lagi bagi rakyat Indonesia.
Dengan lancarnya pengurusan dokumen bagi tenaga kerja asing.
Investasi asing lebih cepat terrealisasi.
Ujungnya akan menyerap lebih banyak tenaga kerja lokal.
Jadi justru kita membuka lapangan kerja.
Dan komentar berikutnya agak berbeda dari dua sebelumnya.
Di saat rakyat kesulitan mencari pekerjaan.
Justru tenaga kerja asing menyerbu negeri ini.
Perpres TKA adalah bentuk liberalisasi tenaga kerja dan sangat tidak pro rakyat.
Dan yang terakhir dari Fadli Zon.
Saya menyebut terbitnya Perpres ini berbahaya karena sebelum adanya blade baru ini, kita sudah kewalahan mengawasi tenaga kerja asing yang masuk.
Apalagi sesudah kerannya kini dibuka lebar-lebar.